Yang lagi hangat itu soal IKN, Pak, Ibu Kota Negara, Pak.
Tertentu serangan ini lebih agresif.
Jadi tentunya yang kompeten adalah pemerintah yang menyampaikan.
Argentina di partai pertama kalah 1-2 dari Arab Saudi.
Saya ingin mengingatkan kepada yang sedang dilakukan pemeriksaan oleh BPKP.
Kita lihat space-nya masih ada, jadi kita naikkan hanya 1%.
Harganya bervariasi, mulai dari Rp75.000 hingga Rp100.000.
Pak, bagaimana reaksi Anda melihat kebijakan kontroversial Bank Indonesia yang memungut biaya 0,3% atas penggunaan QRIS, Pak?
I see. Kalau Tiffany, definisi cantik apa kalau untuk dirimu pribadi?